Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Gaza, kita sudah terhubung dengan relawan dari
Lembaga Medis dan Kemanusiaan Mercy yang berada di Gaza Utara.
Yakni Farid Zanjabil Al Ayubi yang ada di sana.
Selamat sore waktu Jakarta, Mas Farid.
Ya, selamat siang waktu Gaza.
Baik, Mas Farid, bisa Anda ceritakan apakah saat ini Anda berada di Rumah Sakit Indonesia?
Yang jaraknya ini sebagai informasi sekitar 2,5 km dari akses atau jalur menuju Israel.
Dan bagaimana kondisi terkini di tempat Anda berada saat ini?
Seberapa masif serangan masih dirasakan, Mas?
Ya, saya sekarang sudah hari keempat serangan terus terus berdatangan. Apa namanya?
Dan rumah sakit ini berada di Gaza Utara.
Dan jaraknya tidak hanya yang tadi disebutin dengan tadi.
Kurang lebih 2,5 km dari perbatasan Israel.
Dan kemudian di Gaza bagian utara ini mendapatkan serangan yang paling banyak.
Di antara di Gaza-Gaza lainnya, terutama di Gaza Tengah, Gaza Selatan.
Jadi Gaza Utara ini benar-benar mendapatkan serangan yang paling masif hingga sekarang.
Baik, Mas Farid, serangan yang kemudian didapatkan di Gaza Utara.
Apakah melalui jalur udara atau juga sudah melalui jalur darat ini, Mas Farid?
Ya, sejauh ini pasukan Israel itu membom di wilayah Gaza Utara itu menggunakan serangan udara.
Serangan udara masih terus diluncurkan.

Bom bom juga masih terus berdatangan di sekitar rumah sakit Indonesia di sini.
Dan kemudian ada saya mendengar berita kalau di perbatasan sana di bagian timur.
Jaraknya juga nggak jauh dari rumah sakit itu, mereka juga telah menyerang ke sini.
Ke bagian utara dengan tank-tank.
Baja-baja tank mereka.
Baik, Mas Farid, kalau kita bisa sebut begitu ya dalam 5 menit terakhir.
Atau paling tidak setiap 5 menit, berapa banyak serangan yang Anda rasakan atau Anda dengar di jalur Gaza ini?
Kalau kita bicara misalnya sebutlah 5 menit, berapa banyak yang diberikan atau 1 jam terakhir?
Kalau yang saya rasakan di sini dalam 5 menit.
Terakhir tuh bisa ada 4 roket yang sekali luncur ke Gaza Utara ini.
Jadi mereka juga brutal menyerang warga sipil dan bahkan masjid-masjid pun ikut kena serangan.
Masjid-masjid di bagian utara sini, bahkan di Gaza City, di kota Gaza sana juga banyak masjid-masjid yang hancur.
Dan rumah-rumah warga dan gedung-gedung.
Fasilitas umum milik warga sipil.
Biasanya serangan ini lebih masif di pagi hari, siang hari, sore hari, malam hari, atau kapan, Mas?
Kalau menurut saya, pandangan saya itu lebih masifnya di malam hari. Baik.
Di malam hari dan hingga.
Hingga subuh. Hingga subuh pagi hari di sini. Baik.
Mas Farid, kita bicara sedikit tentang kisah dari seorang Farid Zanlubi.
Ini saat ini menjadi satu di antara tiga relawan Mercy yang masih berada di jalur Gaza.
Informasi yang saya dapatkan, ini masuk ke tahun keempat Mas Farid tinggal di jalur Gaza.
Dan saat serangan beberapa waktu lalu pun juga menjadi saksi mata melihat roket jatuh di depan mata.
Berdekatan dengan Rumah Sakit Indonesia, dekat dengan Wismanya.
Boleh diceritakan, Mas, saat itu kondisinya seperti apa?
Saat jatuhnya roket pada sekitar hari Minggu berarti ya.
Mas ya, yang menyebabkan satu staf lokal dari Rumah Sakit Indonesia yang ada di jalur Gaza ini kemudian meninggal.
Ya, itu ke hari di mana kejadian itu kejadian hari Sabtu, Mbak.
Hari Minggu di hari pertama.
Jadi kita memang relawan kita berada di halaman wisma depan kita, wisma kita di Mercy itu.
Nah, kita di luar itu hanya melihat kondisi situasi bagaimana orang lalu lalang untuk mengevakuasi para korban.
Dan ambulan-ambulan pada lewat lalu lalang dan orang juga banyak yang ada di depan rumah sakit itu.
Dan kami hanya menonton dan tidak bisa untuk mendokumentasi, untuk mengambil video atau mengambil gambar.
Karena dilarang oleh pihak polisi.
Dan kemudian serangan itu pun terjadinya mendadak, Mbak.
Jadi kita tidak mengetahui apa pun dan kita alhamdulillah masih atas pertolongan Allah, kita masih diselamatkan.
Dan itu jarak saya berdiri dengan kejadian salah satu mobil kita operasional itu dari Mercy, milik Mercy, itu tidak jauh lebih dari 5 meter dari jarak saya berdiri.
Kalau sejauh ini.
Terkait dengan kebutuhan logistik dan obat-obatannya seperti apa, Mas?
Apakah seberapa mendesak kemudian sangat dibutuhkannya tenaga bantuan?
Karena menurut informasi tadi sempat ada press release dari Mercy yang ada di Jakarta begitu.
Menyatakan setidaknya membutuhkan tenaga bantuan untuk di sana.
Karena Mas Farid ini hanya bertiga ya dengan staf atau relawan Mercy dari Indonesia lainnya.
Ya, untuk bantuan logistik terutama pasokan.
Obat-obatan dan tenaga medis itu memang sangat sangat dibutuhkan.
Bahkan ketika hari ketiga pada hari Senin pukul kurang lebih jam 10.30 waktu Gaza.
Itu Israel telah mendaratkan roketnya pas banget di pemukiman penduduk padat, yaitu di Pasar Trans namanya, di Jabalia.
Itu nggak jauh dari rumah sakit, sekitar 6 menit.
Itu mereka telah membunuh dalam satu waktu 50 korban meninggal sampai dan 120 orang luka-luka.
Jadi korban-korban ini karena rumah sakit Indonesia ini yang paling dekat.
Jadi korban-korban ini pada dibawa ke rumah sakit sehingga evakuasi yang dijalankan oleh para medis di sini itu kewalahan, Mbak.
bahkan kamar mayatnya
Kamar mayat pun tidak cukup untuk mengevakuasi para korban yang meninggal.
Bahkan korban-korban tuh ditaruh di depan teras, di depan apa namanya, bukan di dalam ruangan, di trotoar, bahkan di atas rumput.
Jadi logistik obat-obatan dan tenaga medis itu sangat dibutuhkan untuk saat ini.
Dan logistik juga, apa namanya, bahan pakan juga.
Kabar sudah 80% menurun hingga pasokan air itu telah ditutup oleh pihak Israel sehingga sampai 50% menurun di Gaza.
Mas Farid, sebentar lagi kita juga kami akan berdialog begitu ya dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk wilayah Lebanon.
Termasuk kita tahu bahwa ini merupakan salah satu akses untuk juga terjadinya proses evakuasi dan pengiriman bantuan.
Ada yang ingin Anda sampaikan mungkin kepada pihak pemerintah Indonesia terkait dengan kondisi di Gaza saat ini?
Ya, untuk terkhusus untuk para masyarakat Indonesia, kami sebagai WNI yang ada di Gaza saat ini, kami ingin paling tidak mendoakan kami.
Doakan kami di sini agar selamat dan selalu dalam lindungan Allah.
Dan diberi ketabahan dan kesabaran.
Mungkin memang saat ini kalian tidak bisa membantu kami secara nyata.
Walaupun ya, walaupun dengan doa itu tidak apa-apa.
Karena doa itu adalah senjata kami, ya, senjata apalagi terutama kaum muslimin.
Jadi kita membutuhkan sangat doa-doa kalian.
Dan untuk pemerintah, mohon pergerakannya agar serangan ini dapat diselesaikan.
Tentunya titip salam kami juga untuk dua relawan lainnya.
Semoga dalam kondisi yang aman.
Selalu berusaha untuk mencari tempat paling aman yang ada di sana.
Terima kasih sebelumnya sudah bergabung bersama kami, Mas Farid Zanjabil Al Ayubi.
Yang merupakan relawan Mercy yang saat ini berada di Gaza Utara.
Terima kasih atas informasinya dan selamat kembali melanjutkan aktivitasnya, Mas Farid.
Sama-sama.